Kepolisian daerah Jawa Timur terus memanggil para selebritas terkait investasi bodong Mimiles.
Senin pagi penyanyi Pinkan Mambo hadir ke Polda Jawa Timur untuk memenuhi panggilan penyidik sebagai saksi.
Menurut Kasubdit 1 Indagsi Polda Jawa Timur Kompol Suryono, hari ini dijadwalkan ada dua selebritas yang dipanggil oleh penyidik berkaitan dengan investasi bodong Mimiles.
Mereka adalah Siti Badriah dan juga Pinkan Mambo.
Namun pada Senin pagi hanya Pinkan Mambo yang penuhi panggilan Polda Jatim.
Sementara Siti Badriah tak hadir dan belum ada konfirmasi.
Pinkan Mambo diperiksa karena penyanyi ini pernah menjadi pengisi acara dalam gathering Mimiles bersama member.
Pinkan Mambo menjadi selebritas ketiga yang diperiksa oleh Polda Jawa Timur terkait kasus Mimiles setelah sebelumnya Polda Jawa Timur juga memanggil Eka Deli dan Marcelo Tahitu.
Hari ini ada dua yang kita lakukan pemanggilan. Yang pertama Mbak SP, kemudian Mbak PM.
Untuk Mbak SB belum ada konfirmasi, sedangkan Mbak PM saat ini sudah hadir di ruang penyidik.
Dia itu selaku member kah atau seperti apa? Ini sedang dalam.